Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa mengatakan Enzo Zenz Ali tetap dipertahankan sebagai taruna militer Angkatan Darat.
Setelah diberitakan memiliki keterlibatan dengan organisasi Hizbut Tahrir Indonesia.
Dalam konferensi pers di Markas Besar Angkatan Darat Selasa siang, Andika Perkasa menyampaikan.
Mereka tetap yakin dan mempertahankan Enzo Zenz Ali sebagai calon perwira Angkatan Darat.
Yang saat ini sedang mengikuti pelatihan taruna militer di Magelang bersama 364 orang lainnya.
Menurut Andika, hal ini dilakukan setelah Angkatan Darat melakukan penilaian dengan alat ukur tertentu yang telah dipakai selama 8 tahun.
Penilaian yang dipakai meliputi aspek kesehatan jasmani, akademik, psikologis maupun mental ideologi.
Dari hasil pengukuran yang dilakukan tidak ditemukan adanya keraguan kepada Enzo dan seluruh taruna lain yang diterima beberapa waktu lalu.
Pada saat seleksi masuk, kami kan ada pemeriksaan, Mas Rian, pemeriksaan tadi, mental ekonomi dengan psikologi itu sudah. Tetapi kan memang tidak terlalu meluas. Bahwasanya.
Kemudian ada info-info tambahan, kami juga membuka diri. Bukan berarti kami ingin mempertahankan ngotot, udah yang kita lakukan udah benar, enggak juga. Tapi ternyata dari cara kami untuk
Menggunakan alat ukur yang berbeda, yang bukan kami miliki, ternyata confirm bahwa Enzo ternyata memiliki indeks koordinasi bernegara yang cukup bagus.